Masih dari acara diskusi kebangsaan, usai mengikuti acara ini,
Anchor CNN Indonesia Maggie Kalista berkesempatan ngevlog bersama dengan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Perempuan yang diakrab dan disapa Ibu Ani ini.
Sudah biasa untuk mengelola keuangan negara.
Namun untuk masalah finansial keluarga, bagaimana mantan Direktur Pelaksana Bank Dunia ini mengelolanya.
Kita simak vlog dari Maggie Kalista di acara Hari Uang Indonesia ke-74 berikut.
Jalan aja nggak apa-apa.

Laporan setiap bulan ke suami saya nih, Bu.
Tapi kalau Ibu Ani sebagai yang mengelola semua keuangannya Indonesia.
Kalau di rumah itu seperti apa?

Biasa aja. Untuk suami.
Di rumah ya biasa aja sebagai istri dan sebagai ibu, ya udah.
Makan biasa, mau makan gak banyak.
Laporan enggak lah.
Enggak ya, nggak usah ya, nggak berani juga.
Jadi keuangan semuanya ibu juga yang mengelola kalau misalnya.
Ya Ibu, untuk selamat sekali lagi ya Ibu Ani menjadi Menteri Keuangan dan
Ya, kami semua juga sangat excited.
Ibu bisa kembali untuk menjadi Menteri Keuangan kita di Indonesia.
Dan semangatnya ini bisa tolong sebarkan juga ke anak-anak milenial di Indonesia.
Sebagai negara Indonesia, bangsa Indonesia, sekarang ini sedang dalam giat-giatnya membangun SDM.
Jadi generasi muda, generasi milenial adalah mereka yang akan mendapatkan manfaat paling besar.
Dan tentu saya berharap punya inovasi kreativitas untuk terus membantu.
Kalau pemerintah sudah punya political will dan political attention ya untuk memperbaiki SDM.
Gimana caranya supaya itu bisa terjadi?
APBN-nya sudah lebih dari 505 triliun untuk pendidikan.
Gimana caranya supaya benar-benar membuat anak-anak muda itu bisa mendapatkan manfaat dari itu.
Itu yang saya benar-benar harapkan.
Jadi semangat ikut membantu dan ikut memecahkan masalah.
Ya, Ibu nanti kalau misalnya nih setelah 5 tahun, kita tahu kalau Ibu adalah
Apakah mungkin nanti kalau misalnya udah nggak jadi menteri lagi, Ibu akan kembali menjadi dosen?
Pendidikan di Indonesia juga.
Saya selalu apa saja peranan dunia pendidikan adalah dunia saya.
Minyak dari hulu.
Dari keluarga orang tua saya.
Jadi dalam kapasitas apa pun itu saya akan melakukan.
Sekarang saya masih terdaftar di UI, tentu saya akan.
terima kasih ibu
Terima kasih, Ibu.